Seekor macan tutul Jawa Rabu kemarin terekam kamera penjebak milik Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru Lumajang.
Munculnya hewan yang dilindungi ini mengundang kegembiraan karena hewan langka tersebut populasinya semakin sedikit dan terancam punah.
Inilah penampakan macan tutul Jawa bernama Latin Panthera pardus melas Cuvier.
Yang tertangkap kamera trap milik Taman Nasional Bromo Tengger Semeru di Blok Kali Cilik Senduro Lumajang pada akhir bulan Januari lalu.
Dari hasil rekaman, terlihat seekor macan tutul dengan ukuran cukup besar.
Belum diketahui secara pasti jenis kelamin macan tutul Jawa tersebut.
Sementara di sekitar lokasi kamera juga ditemukan bekas cakaran macan tutul di kulit pohon.
Penemuan ini sendiri merupakan kali kedua setelah perekaman tahun 2016 lalu.
Kebetulan dari Balai Taman Nasional sudah mencoba untuk monitoring, itu salah satunya dengan memasang kamera trap.
Salah satu kamera trap yang berada di RPTN Senduro itu dipasang di areal Kali Cilik yang kita tertangkap kamera masih satu ekor.
Kemungkinan juga memang di areal Kali Cili itu merupakan areal masyarakat sering menemukan itu.
Petugas TNBTS rencananya akan terus melakukan monitoring dengan cara menambah jumlah kamera trap.
Dari 6 kamera menjadi 15 kamera.
Macan tutul Jawa sendiri sudah masuk daftar merah International Union for Conservation of Nature pada tahun 2007.
Dan Apendiks 1 Konvensi Perdagangan Internasional untuk Tumbuhan dan Satwa Liar.
Sehingga macan tutul terlarang diperjualbelikan dalam bentuk apa pun.
Selain itu, macan tutul juga dilindungi Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.